Empat anggota aktif organisasi Papua Merdeka atau West Papua National Coalition for Liberation.
Pimpinan Matias Wenda pada Jumat siang menyerahkan diri.
Mereka menyerahkan diri beserta senjata api organik standar jenis M16 milik TNI.
Dan menyatakan diri kembali ke pangkuan NKRI.
Empat anggota aktif dari Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka.
Pimpinan Matias Wenda menyatakan diri kembali ke pangkuan NKRI.
Setelah melakukan koordinasi dengan Satgas Perbatasan RI Papua Nugini.
Yonif Para Rider 328 Dirgahayu.
Keempat anggota TPN OPM serta satu senjata api organik jenis M16 dan beberapa amunisi.
Diterima Danrem 172 Praja Wirayakti, Kolonel Binsar Sianipar.
Yang berlangsung di pos perbatasan RI dan Papua Nugini, Wutung, Kota Jayapura, Jumat siang.
Menurut Danrem 172 Prajawirayakti, Kolonel Binsar Sianipar,
Keempat anggota TPN OPM ini pernah melakukan aksi penembakan di daerah perbatasan 2014.
Dan ada salah satunya dari mereka merupakan anak buah langsung dari Matias Wenda. Yang layak, nanti Pak Desi koordinasi dengan Pak Dandim. Karena yang bersangkutan ini merasa tidak dipenuhi janjinya oleh pimpinannya, baik itu masalah sekolah, perumahan, dan kesejahteraan lainnya, akhirnya mereka bersilang pendapat, ya, dan mereka tidak temukan itu di wilayah seberang. Akhirnya mereka ingin kembali ke sini.
Saat momen penyerahan diri, mereka juga membacakan ikrar untuk kembali ke pangkuan NKRI.
Yang diwakili anggota TPN OPM berinisial LK.
Bahwa saya pernyataan penyerahan diri.
Bahwa saya menyerahkan diri sepenuhnya kepada NKRI, Negara Republik.
Republik Indonesia.
Dan mematuhi peraturan perundang-undangan yang telah dibuat oleh pemerintah.
Serta menganut paham Pancasila untuk menjadi warga negara Kesatuan Republik Indonesia.
Keempat mantan anak buah Matias Wenda tersebut kembali ke pangkuan NKRI.
Berharap mendapat hidup yang normal serta kesejahteraan seperti layanan pendidikan.
Dan kesehatan seperti warga Papua lainnya.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.